Kenapa, Wi? Sepertinya dia lagi bete deh.
Nggak tahu, Sat.
Tapi ya udah biarin aja.
Namanya juga perempuan.
Gak usah kamu pikirin.
Mendingan sekarang kita berdoa.
Buat anak kecil sama neneknya.
Semoga mereka bisa cepat dapat donor mata.
Kamu kok udah pulang?
Mukanya murung lagi kenapa?
Pasti ada masalah ya?
Pa, Lila minta batalin kerjasama.
Dengan Bos Yos.
Dia tuh bukan orang yang baik, Pa.
Andre kan udah pernah peringatin sama Papa.
Ngebatalin kerja sama.
Papa baru mau mulai bisnis sama dia.
Itu proyek besar, Lila.
Bos George itu bukan orang yang baik, Pa.
Dia tuh coba masukin papa ke dalam perangkap dia.
Andre buktinya, Pa.
Masa Papa nggak mau denger dia sama sekali sih?
Lila, bukannya Papa nggak mau dengar kalian.
Papa juga terima kasih kok kalian peduli sama Papa.
Tapi kamu juga nggak bisa terlalu belain Andri.
Belum tentu dia sebaik itu kan?
Dia nggak berpaling sama sekali sama kamu.
Kamu udah secantik ini, sesempurna ini.
Padahal kamu jelas-jelas cinta kan sama dia.
Waalaikumsalam. Satria. Satria.

aku tuh bukan cinta masing masing

saya ga indigenous terberheiro di sini

gapapa saya beritahu om masih kasian

Alhamdulillah hasilnya baik-baik aja, Tante.
Tapi Satria lagi sedih banget.
Satria kepikiran sesuatu.
Sedih? Kenapa? Ada masalah?
Bukan, Ma. Bukan tentang Satria.
Kamu kok nggak lihat?
Nenek saya ini sudah lama sakit parah.
Ya itulah yang membuat Satria sedih.
Makan jambu sambil muter-muter seperti gasing.
Kamu itu malah bikin orang lain.
Sayang, Mama nggak mau tahu soal orang lain.
Mama mau dengar soal kamu. Kamu gimana?
Ma, bukannya kita sebagai sesama manusia harus peduli dan kasihan melihat keadaan mereka.
Emangnya Mama nggak sedikit pun kasihan?
Seharusnya kamu bangga.
Punya anak yang punya jiwa sosial tinggi, peduli sama orang lain.
Sampai kapan pun mama juga gak bakal pernah ngerti.
Mama itu kan orangnya nggak peka.
Makasih banyak ya Tante, Tante udah ngertiin perasaan aku.
Tante memang baik.
Badan cungkring, cewek seksi sendirian.
Aji mumpung overacting, sibuk sendiri cari perhatian.
Kamu hari ini jualan jamu nggak?
Kalau gitu, kamu anterin rantang makanan ini ya ke Teh Dewi ya.
Kamu teh kenapa, Mai?
Masa nganterin rantang aja ke teteh kamu nggak mau?
Sejak kapan kamu jadi pemalas begitu?
Ya udahlah, Bi.
Di sana juga dia pasti makan kok.
Manja banget harus dianterin rantang.
Ya udah, kalau kamu nggak mau nggak apa-apa.
Biar Bibi aja yang antar.
Selamat pagi, Pak.
Pak Jos sudah datang?
Oh, ada, Pak. Bapak memang sudah ditunggu di ruangannya.
Oke, makasih.
Dewi, Dewi, ada yang pesen.
Lepasin nggak?

Ada orang jahat.
Ngambil barang bekas.
Misi, Dewinya ada?
Tadi ada yang mesen makanan.
Dewi yang nganterin, Bu.
Orang itu sendiri yang minta.
Sekarang nggak ada Dewinya ya?
Iya, keluar sebentar.
Tolong kasih makanan ini sama Dewi ya.
Makasih, Bu.
Ini kan alamat kantornya Satria.
Berarti yang pesen makanan ini juga Satria.